Setelah ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan terkait kasus kerumunan di kawasan Petamburan, Tanah Abang, Jakarta Pusat,
Kini Rizik Syihab kembali ditetapkan sebagai tersangka.
Bareskrim Polri mengungkapkan bahwa Rizik Syihab telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus kerumunan di acara peletakan batu pertama Pesantren Alam Agrokultural Markas Syariah di Gadog, Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Berbeda dengan kasus kerumunan di Petamburan, polisi mengungkapkan jika kerumunan yang terjadi di Megamendung tanpa adanya unsur kepanitiaan.
Polisi masih belum memberikan keterangan terkait waktu pelaksanaan gelar perkara kasus kerumunan Megamendung.
Sekjen Habib Rizieq Shihab Center, Haikal Hasan dinyatakan reaktif COVID-19 setelah menjalani rapid test oleh kepolisian.
Dengan menggunakan ambulan Bidang Kedokteran dan Kesehatan Polda Metro Jaya, Haikal Hasan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Untuk memastikan kesehatannya, Haikal Hasan menjalani tes PCR di Rumah Sakit Polri.
Haikal Hasan juga akan menjalani isolasi mandiri terlebih dahulu.
Saat ini penyidik Polda Metro Jaya menunda pemeriksaan Haikal Hasan hingga hasil tes PCR-nya keluar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.